Sementara itu, Cawapres Sandiaga Uno menggelar syukuran bersama Badan Pemenangan Nasional.
Berkaitan dengan capaian kunjungan ke 1.000 lokasi Sandiaga sebagai cawapres.
Syukuran tersebut digelar di kantor Sekretariat Nasional Prabowo Sandiaga.
Jalan Hos Cokro Aminoto, Menteng, Jakarta Pusat.
Sandiaga hadir didampingi istrinya, Nur Asia.
Sandiaga bersyukur atas capaian tersebut.
Capres nomor urut 2 itu berterima kasih kepada semua pihak yang telah membantu, khususnya masyarakat luas.
Capaian itu dimulai sejak 17 Agustus 2018 dan sejauh ini Sandi telah bertemu banyak orang dan telah mendengar aspirasi mereka.
Masih diberikan kesehatan, kekuatan stamina, ini kita harapkan bisa lebih menangkap aspirasi masyarakat, apa yang mereka inginkan mengenai kehidupan ekonomi mereka yang lebih baik.
Kesejahteraan, lapangan pekerjaan, penghasilan.
Perjalanan tersebut merupakan sebuah proses untuk menjadikan Indonesia sebagai negara yang adil dan makmur.